Kasian tau. Gimana ya cara cegah mereka tawuran?
Apa gue harus lapor polisi? Tapi ntar teman-teman.
Gue ketangkep.
Lagi sama polisi. Enggak, enggak. Gue nggak mungkin kirim mereka ke penjara. Men, bentar lagi.
papa mama itu dari tadi ada di sini

Kayaknya gue bisa dipecat sama rumah sakit. Soalnya gue pakai ambulans tanpa izin, bro. Lu tenang aja. Ini kan juga sama kan nyelamatin nyawa banyak orang. Oh iya sih, benar-benar, bro. Oke, thank you.
Ini kenapa tiba-tiba polisi nggak ngejar?
Gak usah cengeng lo. Udahlah, tenang aja. Kita bakal balas mereka.
Tapi nggak malam ini. Nggak terima gue. Cabut.
Mau tahu, pokoknya kita harus buka jaket mereka, lalu bakar di depan mereka. Kalau perlu.
coba papa inget inget tadi papa suruh mama apa
he papa tadi tuh suruh mama nelfon bukan suruh mama ngeliat
Boy, Boy. Ma? Ya, tunggu ya. Iya, Pak. Boy ke mana ya? Kok
Masa sih? Ada tahu? Nggak ada tahu. Emang? Emang mama pikir Papa rabun apa? Papa, Mama.
Dari tadi ada di sini dan mama gak ngeliat Boy itu keluar dari kamar tahu.